Apa-apa, kok nanya? Cuma pengen tahu aja. Oh. Udah lama kenal sama Ubed? Belum. Kenapa, Kak? Nggak apa-apa. Kalau nggak apa-apa, kok nanya?
Kalau nggak ada keperluan.
Saya nggak suka pergi-pergian.
Telepon sedang sibuk.
Silakan hubungi beberapa saat lagi.
Atau tekan 1.
Kak Amin boleh main ke rumah?
Kapan aja boleh.
Yaudah, nanti sore Kak Amin telepon lagi ya.
Abis teleponan sama siapa?
Kayaknya seneng banget.
Kalau baru kenal mah gak usah diaku aku pacar.
Tapi dari tadi telepon kamu sibuk terus.
Maaf Kak, tadi lagi terima telepon dari Kak Amin.
Kak Amin telepon kamu.
Amin baru kenal sama dia, tapi udah deket.
Udah sering ketemu?
Ketemuannya sih baru sekali.
Baru kenalan, baru ketemu sekali, gimana bisa deket?
Kan suka teleponan.
Udah dua kali.
Baru dua kali.
Tapi udah deket.
Dia udah minta Amin main ke rumahnya.
Amin apa dia yang minta?
Amin yang minta, tapi dia bilang datang aja.
Buat Lebaran tadinya kan mau bikin kue nastar sama kastengel kayak biasanya.
Tapi Kang Mus maunya ada kue seroja, ali agrem, ranginang.
Terus di ACC sama emak.
Cek Edo tahu Seroja pan?
Mari menyusun seroja bunga seroja.
Kalau gitu nanti saya mau bikin kue seroja.
Ceu Edo bisa bantu kan?
Cesi yang bikin, terus saya yang bantuin.
Atau saya yang bikin terus Cesi cuma ngeliatin?
Mari menyusun seroja bunga seroja.
Mari menyusun.
Gara gara lagu Seroja, emak jadi inget.
Lebaran nanti Emus minta dibuatin kue seroja.
Nanti Esi juga bantuin.
Kalau udah jadi.
Kalau udah jadi, bantuinnya bantuin apa?
Akang pan maunya ada kue seroja.
Esi sebetulnya tahu cara bikinnya.
Tapi kalau Esi yang bikin takut gagal.
Terus kamu jadi sedih.
Nggak usah sedih.
Kamu mah tenang aja.
Akang berangkat dulu.

Saya tahu kamu nggak mau teriak-teriak karena takut haus, makanya dikasih ini. Dipakai.
Oke, dok. Pegel, Kang.
Dari tadi gini-gini.
Sama, hayu aja saya mah.
Udah bosan nganggur nih.
Kalau ngajak Dewi, kira-kira dia mau atau enggak?
Siapa tahu mau.
Dewi gak bakal mau kalau ada Saeb.
Ketemuan yuk bertiga sama Ubed.
Saya sama Ubed sama-sama.
Udah capek nganggur.
Terus saya sama Ubed mau bisnis.
Kamu mau nggak?
Tasik, tasik, tasik.
Pak, Pak, Pak, Tasik, Pak.
Bu, Tasik, Tasik.
Ayo, Bu, tasik, Bu.
Tasik, tasik, Pak. Duduk.
Masih masalah lele.
Tapi ternyata belum rejeki.
Kalau belajar pengalaman.
Kalau mau usaha lele.
Saya nggak bisa setengah-setengah.
Tenaga, pikiran, waktu.
Semua harus nyemplung.
Semua harus basah.
Perlu waktu agak lama.
Saya nggak bisa pensiun buru buru dari sini.
Ya. Mau nanya, tahu alamat ini nggak?
Oh, itu di sana, lurus saja ke sana, stopan pertama masih lurus.
Habis stopan kedua belok kiri.
Terima kasih ya. Ya.
Putri, bahwa saya pernah berharap hubungan profesional kita bisa diarahkan.
Menjadi hubungan pribadi.
Itu bukan kesalahan.
Ini cuma persoalan saya menginginkan kamu dan kamu tidak menginginkan saya.
Itu bukan malapetaka.
Ini cuma semacam sebuah usul yang ditolak dalam diskusi.
Itu tidak cukup untuk dijadikan alasan bagi kamu untuk meninggalkan saya dalam bisnis kita.
Coba pikirkan dan renungkan secara seksama.
Siapa yang menyibak tabir yang menutupi pandangan mata kalian selama ini sehingga kalian akhirnya bisa melihat?
Bahwa kalian adalah korban mahalnya biaya pendidikan.
Sempitnya lapangan kerja.
Terjadinya ledakan pengangguran.
Masih ada harapan yang membentang di hadapan kalian.
Sukses sebagai copet.
Siapa yang mengulurkan tangan buat kalian?
Siapa yang memberikan kalian pelatihan?
Siapa yang bisa membuat kalian menjadi punya keterampilan dan bisa punya penghasilan?
Bukan lembaga swadaya masyarakat.
Duda anak dua yang sedang berusaha mencari pendamping lagi.
Saya merindukan kalian.
Tapi saya siap merasakan sakitnya perasaan Ibu Malin Kundang.
Buku baru, Teh.
Iya, Teteh beli tiga, dapat diskon.
Lagi ada program diskon.
Enggak, itu bukan toko buku besar.
Itu kios-kios yang di Palasari.
Terus kok bisa dapet diskon?
Karena Teteh anak Kang Bahar.
Dia bukan bos kita lagi.
Sama pelajaran yang kita pakai.
Dia bukan mantan.
Kamu mau balik lagi?
Dia ngasih pelajaran ke kita.
Supaya kita bisa jadi bagian dari timnya dia.
Bukan bikin tim sendiri.
Kamu mau ninggalin Putri?
Balik lagi ke bos saeb.
Seperti toko buku besar.
Toko bukunya banyak.
Kalau digabungin kayaknya lebih besar dibanding toko buku paling besar di Bandung.
Oh, Kinanti tahu.
Toko-toko yang jajar sepanjang Palasari kan?
Bukan cuma jejer sepanjang jalan.
Itu sampai ke dalam.
Toko yang ngasih diskon untuk yang mana, Teh?
Gak ada diskon juga di situ mah udah murah.
Hitungannya harga kaki lima.
Cuman kan gak senyaman kayak toko buku besar.
Nggak terang benderang.
Gak ada AC.
Toko buku besar atau di sana?
Tinggal kamu memilih yang mana.
Nyaman atau murah?
Dengan pertimbangan bahwa pertama,
Kinanti belum masuk kerja lagi.
Terus belum ada gaji.
Kedua, udah gak ada papi yang bisa Kinanti todong.
Untuk sementara, Kinanti pilih yang murah dulu aja.
Tapi Putri kayaknya nggak mau balik.
Sepertinya sih gitu.
Kalau kita balik ke bos saeb.
Berarti kita ninggalin Putri.
Dia nggak kita tinggal.
Kan kamu yang ngajak.
Iya, aku yang ngajak Arman.
Senang juga mau ngajak kamu.
Aku sih mau mau aja.
Daripada balik lagi jadi copet.
Kamu mau nggak?
Kalau kamu mau punya kelompok sendiri.
Bukan anak buah Bos Jamal lagi.
Kamu mau minta dukungan saya, Iwan, Joni.
Kamu mau megang daerah mana?
Buka tempat baru.
Kita dukung Iwan.
Yang masih dipercaya di pasar.
Kita geser Kang Komar.
Nanti Iwan yang bawa kita masuk ke sana.
Kang Mus udah masukin orang baru ke pasar.
Sebelum Kang Mus masukin orang baru lagi.
Kita harus punya pengaruh.
Iwannya sendiri punya ambisi nggak?
Iwan butuh uang kan?
Itu udah cukup.
Lebaran kamu mau pulang kampung?
Kamu siap gantiin Kang Komar?
Lebaran.
yang penting gak kampungan
Yang penting nggak.
buat gantiin kang komar
Mau dukung kamu buat gantiin Kang Komar.
Memangnya Kang Komar mau diganti?
Nggak ada yang bilang Kang Komar mau diganti.
Kita yang bikin rencana.
Dia suka nyuruh nyuruh kamu seperti pembantu kan?
Beli kopi, beli makanan.
Tugas kamu di pasar bukan cuma itu, kan?
Tugas kamu di pasar narik iuran, kan?
Bukan jadi pembantu Kang Komar kan?
Terus Kang Komar.
itu sudah cukup banyak
biar saya hai disparasi

Keadaannya kayak gini terus.
Ya udah, kita geser Kang Komar.
Mau kenalan sama keluarga Imas.
Biar jadi teman keluarga Imas.
Dik Dik mau nikah sama Imas.
Iya, Kang Murad bener.
Saya mau nikah sama Imas.
Kalau kita ngegeser Kang Komar.
Berarti kita harus.
Saya nggak berani.
Justru kita mau minta dukungan Kang Mus.
sampai jumpa di video selanjutnya

berus nation termasuk
Mana Iwan? Patroli? Enggak, Kang, pergi. Biasa izin latihan tinju. Kamu masih bisa kan urusin pasar?
Sendirian? Capek, Kang. Kalau nggak mau capek mah di rumah aja. Enggak, Kang. Saya di sini biarin.
Juga udah biasa, namanya juga orang kerja. Apa yang lucu? Kang Mus paling benci kalau Kang
Komar suka godain perempuan yang jualan di pasar. Iya kan? Iya. Kang Mus harus tahu kalau Kang Komar suka.
Godain pacar kamu. Terakhir Kang Komar di belakang saya nanya sama pacar saya, kalau saya duda.
Sama saya enggak? Jelas.
Kang Komar harus kamu lawan.
Masih suka godain anak Supardi? Anak Supardi udah lama nggak bantuin Supardi jualan. Kalau masih ada.
Mau kamu godain? Enggak, Kang. Kan saya udah janji sama Akang. Si Yuyun? Kenapa si Yuyun? Masih suka kamu godain?
Bukan saya yang godain, si Iwan. Kalau si Iwan.
Bukan godain. Dia serius. Si Iwan udah ngomong sama saya. Dia udah janji sama saya. Kalau saya serius juga.
Boleh sama Yuyun. Nomor HP istri kamu berapa? Buat apa, Kang? Saya mau nelpon dia. Jangan.
Saya tahu betul penyakit kamu. Kalau penyakit kamu kumat, saya pecat kamu. Nggak.
Wah, udah kumpul.
Semua. Maaf, saya dinas dulu.
Gak apa-apa, John, santai aja. Yang lain udah lama? Udah, kita udah ngobrol banyak. Kita ada rencana mau dukung.
Iwan buat megang pasar.
Geser Kang Komar.
Siapa Arobi? Kamu salah nelpon orang ya?
Ih, gak ngerti, gak romantis.
Kan pasangan sehidup sematinya Yuli Romi.
Oh, itu Romi dan Yuli.
Maaf, tadi Aromi langsung marah.
Emang Lilis siapanya Aa Romi?
Tadi katanya pasangan sehidup sematinya.
Itu kan dalam cerita.
Tindakan bisa dianggap subversif atau makar.
Kita bisa dianggap melakukan pemberontakan.
Bahasa kamu terlalu security.
Kita cuma lagi memperjuangkan nasib kita, John.
Kan cuma kamu yang pengen balik ke pasar.
Kamu udah mapan.
Gak peduli lagi sama temen.
Kita cuma mau dukung Iwan yang selama ini dijajah Kang Komar.
Saya juga terus terang.
Pengen balik ke pasar.
Usaha jualan sepatu saya nggak jalan.
Ujang yang udah keluar dari Bos Jamal.
Nanti bisa gabung juga.
Kita nggak maksa, John.
Iya, kita nggak maksa, John.
Romi.

iya kita gak maksa john

Kang Mus nggak datang?
Baru aja pulang.
Untung Dede Yuli gak datang.
Takut, Kang Mus galak, jahat.
Yang penting kan Aromi enggak.
Juga jahat.
Dede Yuli nggak merasa ada ancaman lagi dari Dik Dik.
Pasti Kang Mus membelain dia.
Ya udah, nanti Aromi pikirin.
Teleponnya udahan dulu.
Jupri, Iwan, sama Joni siap melawan Kang Komar.
Komar dalam ancaman bahaya.
Dia sudah mengibarkan bendera perang.

Sementara dia sebetulnya tidak memiliki kekuatan.
Kecuali perlindungan muslim.
Jupri, Iwan, dan Joni, anak buahnya dan bekas anak buahnya.
Siap melawan, melakukan pemberontakan.
dalam perjalanan ke jepang
kepada tempat pertama
mereka menerima pengkhianat
dan menghidupkan diri
bukan di mana mana
Memangnya kamu aja yang bisa ngabuburit sama pacar?
Amin juga bisa.
Memangnya sekarang Amin udah punya pacar?
Itu bukannya baru calon.
Jangan bikin kue nastar sama kastengel, Teh.
Semua rumah ada.
Ih, siapa yang mau bikin kue nastar sama kastengel?
Kalau gitu bikin kue satu kacang hijau.
Kalau dari resepnya kayak gini mah ya bisa lah.
Yaudah, Teteh bikin kue satu kacang hijau aja.
Masa cuma ada satu macam kue?
Teh Kirani, Teh Kinanti.
Saya mau izin buka puasa bersama.
Di rumah calon pacar.
Belum jadi pacar?
Insya Allah hari ini.
Sis kamu udah ke laut.
Ini mah baru lagi.
Bukan penipu kayak Siska.
Terima kasih, Teh.
Buka puasa bersama.
Lelaki atau perempuan?
Ada laki-laki, ada perempuan.
Temen sekolah, temen sekelas.
Buka puasanya di mana?
Di rumah teman.
Kenapa nggak di sini aja?
Di rumah kita.
Beda jauh sama rumah temen Neng.
Memangnya rumah temen kamu itu kayak gimana?
Rumah temen Neng bagus.
Ruang tamunya gede.
Ruang tengahnya gede.
Dapurnya juga gede.
Di dalam rumahnya ada taman sama kolam renang.
Neng mau berangkat.
Rumah kita kenapa?
Rumah kita ini lebih bagus dari rumah kita yang lama.
Lebih besar dari rumah kita yang lama.
Tapi rumah ini masih kurang bagus.
Masih kurang besar.
Akang pengen rumah yang lebih bagus.
Ruang tamunya besar.
Ruang tengahnya besar.
Terus dapurnya juga besar.
Terus ada kolam renang sama taman di dalamnya.
Biar Safira gak malu.
Kalau ngundang teman-teman sekolahnya buka puasa bersama.
Kita pernah ketemu.
Yang kehilangan dompet.
Sekarang kamu mau ke mana?
Gak tahu bukber di mana.
Nggak tahu juga bukber sama siapa.
Kamu mau bukber sama saya?